KPU Kota Jakarta Pusat bersama Wali Kota Jakarta Pusat.
Selasa pagi melakukan penyortiran dan pelipatan surat suara.
Di gudang logistik di Senen, Jakarta Pusat.
Pelipatan surat suara ditargetkan selesai dalam 7 hari ke depan.
Dan selanjutnya didistribusikan ke kecamatan-kecamatan.
Di wilayah Jakarta Pusat.
Pembukaan kotak berisi surat suara disaksikan oleh
Wali Kota Jakarta Pusat, KPU Kota Jakarta Pusat.
Perwakilan TNI dan Kepolisian Sektor Senen di Gudang Logistik.
Jalan Kalibaru Timur Dalam, Senen, Jakarta Pusat.
Berdasarkan jumlah pemilih ditambah 2,5% cadangan.
Tersedia sedikitnya 766 ribu kertas surat suara.
Dan pada 12 Februari, surat suara akan dikirimkan.
Ke 44 kelurahan di Jakarta Pusat.
Dan pada tanggal 14 Februari, surat suara akan disetor ke kecamatan.
Untuk selanjutnya didistribusikan ke TPS-TPS.